Mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama pernah menghabiskan masa kecil di Indonesia pada tahun 1967 hingga 19.
Dan rupanya angan-angan berlibur ke Indonesia sudah lama disimpan pria yang pernah bersekolah di SDN Menteng 1 Jakarta itu.
Dikutip dari buku yang ditulis Obama pada 2007, The Odyssey of Hope, pada halaman 278 hingga 200.
Obama pernah menyatakan angan-angan mengajak istri dan anak-anaknya berlibur ke Indonesia.
Obama mengenang berjalan telanjang kaki di lumpur saat menelusuri sawah.
Ia juga mengaku menikmati pergantian hari di pegunungan vulkanik hingga mendengarkan suara azan di malam hari.
Obama juga ingin mengajak Michelle dan kedua putri untuk mendengarkan orkestra gamelan.
Serta menjelajahi Candi Prambanan dan berenang di sungai di perbukitan Bali.
Angan-angan yang tertunda karena kesibukan.
Sebagai presiden ke-44 Amerika Serikat.
Tampaknya akan segera diwujudkan Obama selama beberapa hari ke depan.